Menteri Komunikasi dan Informatika bersama Komisioner Komisi Penyiaran Indonesia menghadiri rapat dengar pendapat dengan Komisi 1 DPR.
Untuk membahas perkembangan izin perpanjangan penyiaran IPP.
Kominfo menyarankan untuk menggelar forum rapat bersama dan KPI sebagai pengawasnya.
Izin bagi 10 stasiun televisi swasta akan berakhir pada 16 Oktober mendatang.
Stasiun televisi tersebut adalah MNC TV, Global TV, SCTV, RCTI, Indosiar, ANTV, Trans TV, Trans 7, TV One, dan Metro TV.
Rapat pembahasan perpanjangan ini juga sebenarnya sudah dilakukan sejak Desember 2000.
Pada Agustus 2016, rapat sudah mencapai tahap penertiban perpanjangan izin penyelenggaraan dan penyiaran oleh Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Proses perpanjangan izin yang dilakukan setiap 10 tahun ini harus sudah dilakukan oleh pihak stasiun.
Televisi setahun sebelum izin habis. Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara juga menyampaikan bahwa keputusan perpanjangan ini akan segera diselesaikan.
Kominfo, kita itu harus membuat sistem. Ini kan perpanjangan televisi setiap 10 tahun. Kominfo itu sudah mengurus dari tahun lalu, dari tahun 2015, karena mengantisipasi prosesnya yang belum pernah dilakukan. Jadi semua pada akhir tahun 2016 ini jadi istilahnya kerjanya jungkir balik. Kalau ditanya evaluasi datanya, padahal periode KPI cuma 3 tahun, diminta 10 tahun ke belakang. Datanya di mana dan lain sebagainya, itu yang membuat concern kami tentunya. Sehingga kalau di Kominfo kan memang kami punya unit khusus Balai Monitoring Frekuensi yang memonitor penggunaan frekuensi. Jadi secara rutin ada.